Kasus yang menimpa Robertus Robert tidak lepas dari bergulirnya wacana penempatan perwira TNI aktif.
Di sejumlah kementerian dan lembaga pemerintah.
Hal itu memicu kekhawatiran publik akan kembalinya dwi fungsi TNI atau dwi fungsi ABRI seperti di masa lampau.
Kamis 28 Februari 2019, sejumlah orang dari Koalisi Masyarakat Sipil menggelar aksi unjuk rasa di depan Istana Merdeka, Jakarta.
Aksi ini dilakukan menyusul adanya rencana penempatan perwira aktif TNI di sejumlah kementerian dan lembaga sipil negara.
Mereka menilai rencana ini merupakan pintu masuk TNI untuk kembali berdwifungsi.
Buntut dari aksi tersebut, dosen dan aktivis Robertus Robert ditangkap lalu ditetapkan sebagai tersangka oleh polisi.
Dalam kasus ujaran kebencian karena diduga telah memelesetkan Mars Abri saat aksi Kamisan pekan lalu.
Saya pertama-tama ingin menyatakan permohonan.
Maaf, tidak ada maksud saya untuk menghina apalagi merendahkan institusi TNI yang sama-sama kita cintai.
Namun demikian saya juga ingin menyatakan oleh karena peristiwa itu juga benar bahwa saya semalam telah diperiksa.
Dan diamankan oleh pihak kepolisian. Bagaimana kelanjutan proses hukum yang akan saya alami itu nanti.
Saya serahkan kepada pihak Polri.
saya juga ingin menyatakan oleh karena saya juga ingin menyatakan oleh karena saya juga ingin menyatakan oleh
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri Brigjen Pol Dedi Prasetyo mengatakan penetapan Robert sebagai tersangka berdasarkan tiga alat bukti.
Yaitu dari mulai video yang sudah diidentifikasi oleh tim cyber dari mulai pertama.
Sampai dengan viral. Yang kedua dari pemeriksaan saksi ahli pidana maupun saksi ahli bahasa.
Dalam proses pemeriksaan, saudara R mengakui perbuatannya. Ya, tambah pengakuan tersangka. Jadi tiga alat bukti cukup.
Isu kembalinya dwifungsi TNI bermula dari adanya masalah di tubuh TNI yang mengalami kelebihan personel berpangkat kolonel dan bintang satu.
Solusi pertama yang diajukan Kemenhan dan Panglima TNI adalah membentuk satuan-satuan baru. Namun,
Masih banyak perwira yang belum mendapat bagian jabatan.
Kita menginginkan bahwa lembaga kementerian yang bisa diduduki oleh TNI aktif.
Entah itu eselon 1, eselon 2, tentunya akan juga menyerap pada eselon-eselon di bawahnya.
Sehingga kolonel bisa masuk di sana.
Seiring dengan rencana tersebut, timbul kecurigaan dari sejumlah aktivis sipil terkait bangkitnya kembali dwifungsi TNI.
Namun tudingan ini
Berkali-kali dibantah pemerintah.
Terakhir, Kepala Staf Presiden Muldoko menegaskan tidak akan ada dwifungsi pada lembaga TNI.
Itu adalah bersifat tidak permanen, rekan-rekan sekalian.
Penempatan TNI itu sungguh sangat sementara di badan-badan atau di kementerian.
Jadi bukan upaya Presiden untuk mengembalikan TNI kepada peran dwifungsi ABRI, enggak.
Ini harus dibedakan, harus dibedakan.
Pembatas kembalinya militer berpolitik adalah Undang-Undang TNI Nomor 34 Tahun 2004.
Dalam pasal 47 ayat 2 disebutkan sejumlah posisi di kementerian dan lembaga yang boleh dijabat oleh perwira aktif.
Namun tantangan dan dunia berubah.
Ada sejumlah lembaga dan kementerian yang dibentuk setelah Undang-Undang TNI tahun 2004 terbit.
Dan membutuhkan tenaga sejumlah perwira aktif.
Seperti misalnya Bakamla, di mana lebih dari setengah anggotanya merupakan perwira aktif TNI Angkatan Laut.
Lalu ada pula BNPT, BNPB, hingga Kementerian Koordinator Bidang Maritim.
Dengan demikian, sejatinya Undang-Undang TNI itu telah dilanggar.
Meski telah jelas dilanggar, aktivis sipil tetap menolak revisi Undang-Undang TNI tersebut.
Jadi bukan semata-mata karena para aktivis merasa khawatir akan terjadinya pelanggaran hak asasi manusia, itu benar.
Bukan semata-mata karena ini menyalahi undang-undang, itu juga benar.
Tapi jauh lebih penting adalah wacana kebijakan itu kalau diteruskan.
Itu justru berbahaya buat kehidupan sipil militer di Indonesia dan merugikan kepentingan TNI, juga merugikan kelangsungan agenda reformasi TNI.
Pendapat lainnya memperbolehkan adanya revisi.
Namun itu bukan hanya demi menampung perwira non-job, tetapi karena memang ada kebutuhannya.
Saya akui bahwa khusus untuk Bakamla menunjukkan justifikasi bahwa Undang-Undang TNI memang bisa direvisi.
Untuk mewadahi lembaga-lembaga yang memerlukan personel TNI duduk di situ, tetapi terjadi setelah Undang-Undang TNI.
Polemik terkait kembalinya dwi fungsi TNI bisa jadi muncul karena adanya saling ketidakpercayaan antara sipil dan militer.
Namun jika kembali dipertanyakan siapa pemilik TNI, tentu jawabannya adalah rakyat Indonesia.
Oleh karena itu, permasalahan yang dialami TNI menjadi masalah kita bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Istilah dwifungsi yang tenar di masa lalu kembali populer belakangan ini seiring dengan wacana pemerintah yang hendak menempatkan personel TNI aktif di lembaga-lembaga sipil negara.
Benarkah ini artinya atau sama saja dengan dwifungsi yang kita kenal dan mungkin ada trauma-trauma di masa lalu?
Lalu melalui celah apa TNI kemudian bisa kembali terlibat mengendalikan kehidupan sipil?
Ini saya ambil, saya kutip dari salah satu orasi.
Robertus Robert di aksi Kamisan yang dihadiri juga oleh Bang Usman beberapa waktu yang lalu.
Seperti yang dikhawatirkan sejumlah pihak.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama para narasumber yang telah hadir di studio kami di CNN Indonesia.
Ada Letnan Jenderal TNI Purnawirawan Agus Wijoyo, Gubernur Lemhanas yang juga saya sebutnya bidan reformasi TNI.
Terima kasih Pak Agus sudah mau datang berbagi perspektif bersama kami.
Terima kasih, selamat malam. Saya ralat, saya bukan bidan.
Bukan bidan tapi dokternya.
Tapi paling nggak orang salah satu orang yang ikut merumuskan lah.
Apa namanya, reformasi di TNI kalau nggak mau dibilang bidannya.
Tapi rumah sakitnya di mana kalau bidannya bukan Pak Agus?
Kita tinggalkan bidan dan rumah sakit.
Kita akan ke panelis kedua, ada Ibu Kony Bakri, analis politik dan pertahanan Universitas Indonesia.
Terima kasih Bu Kony.
Sudah datang dan tadi yang sudah kita dengar perspektifnya mengenai isu ini.
Tapi kita akan gali lagi, ada Bang Usman Hamid, Direktur Amnesty International Indonesia.
Terima kasih.
Kita akan.
Bicara mengenai dwifungsi TNI yang belakangan ini ramai jadi perhatian terutama masyarakat sipil.
Tapi kita akan masuk, publik jadi semakin tahu dan semakin memperhatikan isu ini pasca terjadinya kasus yang menimpa Robertus Robert kemarin gitu ya.
Saya mau tanya ke Pak Agus dulu sebelum kita masuk ke bagaimana duit fungsi, bagaimana keterlibatan TNI.
Melihat kasus yang menimpa Robertus Robert kemarin dengan sensitivitas, dengan apa pro kontranya.
Anda melihat seperti apa, Pak?
Apakah isi orasinya atau lagunya yang bermasalah atau apa dalam perspektif Anda, Pak Agus?
Saya tidak mengikuti secara keseluruhan di lapangan ya.
Mulai dari orasinya, penyanyian lagu, saya hanya melihat yang ada di media elektronik dan itu mungkin hanya sepotong.
Dari situ saja saya mendasarkan pendapat saya.
Menurut pendapat saya memang.
Mungkin ya kesalahan itu tidak berada pada perbedaan.
mungkin kesalahan itu tidak berada pada perbedaan
Kita berbeda pendapat itu tidak bisa dipersalahkan dan bukan merupakan dosa.
Tetapi ketika kemudian menyanyikan lagu yang sebetulnya out of context dengan kondisi sekarang.
Dan juga di dalam potongan tayangan itu saya tidak melihat dengan jelas tujuan kritik Pak Robertus Robert itu ke mana ditujukan.
Itu tidak saya lihat.
Dalam potongan videonya atau dalam
dalam potongan videonya
Itu yang membuat dalam perspektif Anda konteksnya kurang tepat.
Saya tidak bisa untuk membuat sebuah kesimpulan tujuannya apa sebetulnya kritik itu gitu.
Jadi saya lebih melihat kalau begitu perbedaan pendapat itu bukan merupakan dosanya, tetapi cara penyampaiannya.
Apalagi kalau kita sesudah itu kan ada juga penampilan Pak Robertus yang bersifat apologetik.
Untuk mengatakan bahwa itu adalah sebetulnya merupakan lagu aktivis tahun 98 ketika masih bernama ABRI dan masih ada dwi fungsi.
Dan justru Pak Robertus sendiri juga mengapresiasi reformasi reformasi yang sudah dilakukan oleh TNI.
Tapi bicara mengenai reaksi publik, reaksi apa namanya kolega-kolega mungkin Pak Agus, para purnawirawan TNI dan juga mungkin TNI aktif seperti Jenderal Suryo.
Prabowo dalam tweetnya yang banyak akhirnya orang banyak memperhatikan sebenarnya apa yang dilakukan oleh Robertus Robert di aksi Kamisan yang dihadiri oleh Bang Usman juga di sini.
Kita lihat tuh tweetnya di belakang kita Bapak Ibu.
Bukankah ajakan menyanyi lagu seperti ini sudah bisa dikategorikan sebagai tindak pidana meskipun ada tanda tanya?
Ujaran kebencian ternyata ya.
Saya mau ke Bang Usman dulu.
Melihat ini sebelum kita masuk lagi lagi ke dwi fungsi, tapi masyarakat melihat mengenai permasalahan dwi fungsi dari kacamata ini dulu.
Perspektifnya, lensanya dipakai dari kasus ini.
Yang pertama kalau soal video, memang kalau video pendek nyanyian itu kehilangan konteksnya.
Tapi kalau dilengkapi dengan video yang utuh sekitar 7 sampai 8 menit, maka kelihatan sekali Robert memberi pengantar bahwa sebelum saya bicara, saya ingin mengingatkan kita pada sebuah lagu yang pernah dinyanyikan oleh mahasiswa.
Lalu masuk lagu itu.
Nah, lagu ini digunakannya sebagai satu ingatan, sebagai satu usaha untuk mengingatkan bahwa di masa lalu.
Pernah ada satu keterlibatan militer di berbagai ranah politik, ekonomi, sampai ke sosial dan kebudayaan.
Sehingga menimbulkan kritik yang sangat keras dari gerakan mahasiswa ketika itu yang termanifestasikan dalam lagu gitu.
Nah, untuk yang Pak Yohanes Suryo Prabowo, saya kira kalau kita baca hukum-hukum internasional, sebenarnya ujaran kebencian itu rata-rata dipatok pada basis misalnya kebencian berdasarkan ras.
Agama, etnis, dan asal-usul kebangsaan.
Nah, dari keempat indikator itu saya tidak melihat adanya semacam kebencian yang dimaksud di dalam hukum-hukum internasional.
Tapi kalau reaksi seperti ini sebelum ke Ibu Kony, kalau melihat reaksi-reaksi yang cukup ramai Pak Agus, pro kontra kelompok masyarakat sipil tentu saja banyak yang membela Bang Robert.
Tapi banyak juga perwira TNI aktif dan non aktif tentunya ya, seperti Pak Suryo Prabowo ini yang agak kencang seperti ini. Menurut gimana Anda melihat?
Kolega-kolega Anda seperti ini, Pak?
Ya, kita masih berada pada masa transisi.
Jadi reaksi-reaksi yang muncul itu kita perlu fahami lebih merupakan reaksi yang muncul dalam aspek kultural dan emosional dan belum lagi secara rasional.
Kalau menurut pendapat saya kita kembalikan saja kepada ranah hukum.
Apa sih yang dikatakan sebagai ujaran kebencian, dan kita serahkan itu kepada penafsiran aparat penegak hukum.
Bu Kony, sebelum kita break nanti Bu Kony, dari perspektif Anda, seberapa penting kemudian seberapa perlu publik kemudian menyoroti masalah dwifungsi TNI ini menjadi sebuah sorotan yang kemudian sampai ada Bang Robert kemudian punya kasus segala macam dan publik akhirnya menyoroti dwifungsi yang katanya akan kembali lagi gitu. Perspektif Anda seperti apa?
Menurut saya ini kita harus tempatkan pada posisi yang sebenarnya dwifungsi itu apa?
Jadi kekhawatiran, kalau kekhawatiran bahwa yang sekarang disampaikan Panglima dan.
Kementerian Pertahanan, seolah olah kita mau revisit fungsi yang lama, itu kayaknya menurut saya banyak sekali yang salah mengerti gitu.
Sehingga kenapa waktu pertama kali saya melihat videonya Pak Robert, saya langsung bereaksi walaupun saya nggak tentara.
saya lebih marah daripada tentara
Karena menurut saya nggak pada tempatnya ya kan menyanyikan seperti itu, dan sekali lagi kalau dikontekskan ke ABRI memang sudah sangat ketinggalan zaman gitu.
Meskipun penjelasannya Bang Usman tadi menjelaskan konteks yang lebih.
walaupun menjelaskan seperti itu tapi kan itu sebenarnya sudah kalau dari orang yang orang gak akan lihat itu
dari orang yang orang gak akan lihat semuanya delapan menit saya juga males kalau lihat delapan menit
Lihat yang sepotong langsung emosi jiwa aja, ini maksudnya apa gitu loh.
Karena di tengah sekarang lagi seperti ini dan di tengah TNI itu sedang mengalami kesulitan loh.
Sedang mengalami kesusahan dan seperti saya sampaikan tadi, TNI itu bagian dari kita.
Mereka sedang ada masalah.
Tugas kita menyelesaikan masalah, bukan memanas-manasi dengan kemudian seolah-olah memecah ini adalah difungsi.
Publik seperti yang diungkapkan oleh Bang Robert, mungkin Bang Usman dan kawan-kawan, kelompok masyarakat sipil terkait dengan akan kembali dwifungsi beralasan atau tidak beralasan? Enggak, sama sekali.
Sama sekali nggak beralasan.
Kenapa itu beralasan dan tidak beralasan kita akan kaji lagi usai jeda.
Tetap bersama kami.
Saya mau ke Bu Kony lagi.
Tadi Anda tegas mengatakan kekhawatiran masyarakat sipil mengenai kembalinya dui fungsi TNI untuk tadi apa namanya menguasai lembaga-lembaga sipil.
Bang Robert tadi mengendalikan lembaga lembaga sipil pakai tanda kutip ya.
Itu nggak beralasan?
Pertama, kata-kata menguasai dan mengendalikan itu saya nggak sepakat loh.
Sama sekali enggak.
Itu ya udah tendensius tuh.
Udah seolah-olah ada pendudukan lalu mau dikendalikan oleh lembaga itu.
Itu udah salah menurut Anda?
Jadi gini, kita balik lagi.
Dwi fungsi itu terjadi karena keputusan politik.
Dan saat itu adalah fungsi yang melekat kepada Eko Polsusbud semua.
Itu tugasnya begitu.
Sehingga doktrinnya pun demikian.
Nah sekarang akibat dari difungsi.
Kemudian ada reformasi yang dibidani atau didokteri oleh Pak Jenderal.
Tentara-tentara ini kemudian tidak ada tempatnya.
Ini kita bicara dulu dari asal muasal kenapa ada penumpukan.
Itu nggak ada.
Kemudian kalau kita harus konsekuen membuat militer yang profesional, kita pun tidak sanggup.
Sampai hari ini selalu excuse kita kepada anggaran.
Jadi ini sekarang saya melihat tentara itu semua serba salah.
Nah, kembali kepada skala dwifungsi.
Kalau dulu itu fungsi.
Kalau sekarang itu secara teknis.
Kalau dulu fungsi politis.
Karena secara teknis mereka diperlukan, contoh.
Misalnya dockyard dockyard, galangan atau apa pun.
Atau di cyber misalnya.
Banyak perwira kita yang sangat aktif, sangat tahu.
Atau misalnya kita membuat KFX, KIX di PTDI.
Bahwa mereka kemudian yang mengerti angkatan udara ditaruh di sana kan.
Jadi banyak perwira itu diminta ditempatkan untuk urusan teknis.
Sebenarnya itu dui fungsi yang dibayangkan oleh Mas.
Saya nggak bilang dwifungsi, makanya saya bilang jangan dwifungsi.
Kembali ke kata dwifungsi.
Ini juga harus kita luruskan.
Kenapa kalau Pak Doni?
Benerin si Sungai Citarum.
Sampai dari mulai kotor banget jadi bersih.
Begitu ada jabatan sedikit aja gitu kan.
Langsung itu difungsi.
Coba jelaskan kepada saya.
Matriks dwifungsi itu apa?
Karena menurut saya itu sama sekali nggak difungsi.
Jadi nggak fair juga dong.
Saat Pak Doni bersihin sungai.
Saat Pak Gatot nanam sawah.
Itu bukan fungsi.
Rencana rencana masuk ke lembaga lembaga sipil.
Seperti tadi dikatakan.
Dan di bawah-bawahnya itu kata Panglima.
Nah, itu karena tergantung kepada juga jabatannya.
Mesti apa gitu loh.
Contoh Pak Doni.
Itu kan jelas dia di paling atas dong.
tapi memang siapa yang mau selain pak dori yang mau ditunjuk
Misalnya untuk bisa pada saat bencana menghandle itu semua.
Nah, makanya saya juga bilang.
Pada saat itu disampaikan.
Tidak semua kemudian perwira itu harus lepas pangkatnya.
Karena ada yang memang masih berhubungan erat.
Sebenarnya kan kalau fungsi sudah banyak melekat.
KKP, Kementerian Bu Susi.
Kalau nggak ada angkatan setengahnya tuh udah bubar dari kemarin.
Siapa yang mau bawa kapal dan lain-lain.
Bakamla sama juga gitu.
Jadi menurut saya ini nggak usah sesuatu yang dibesar-besarkan.
Secara faktual sudah terjadi.
Sudah terjadi panjang dan mereka memang diperlukan.
Tanpa mereka itu nggak bisa berjalan.
Saya mau ke Bang Usman dulu.
Demo nih mengenai kemarin.
Mengeluarkan aspirasi gimana, Bang?
Kalau melihat penjelasan apa namanya Bu Kony tadi.
Sudah biasa sekali.
Sudah secara faktual sudah ada di tengah-tengah.
Kalau nggak dijawab boleh nggak?
Ya, sebenarnya soal dwi fungsi ini kan.
Kalau secara teoretik sebenarnya ada banyak peran.
Ini dalam berbagai ranah politik.
Ada peran yang disebut sebagai Praetorian.
Ada juga yang disebut The Guardian.
Sampai dengan ada yang disebut sebut.
Yang lain gitu.
Misalnya dalam konteks The Guardian.
Indonesia pernah mengalami itu di.
Di mana tentara misalnya.
Mengambil alih pemerintahan.
Sampai membubarkan dengan parlemen.
Misalnya di tahun 50 berapa itu? 59.
Di masa Orde Baru.
Dia menjadi Praetorian.
Seluruh institusi sipil.
Dalam arti legislatif.
Dalam pengertian yang kedua.
Dia lebih berbagi kekuasaan.
Nah, misalnya dalam tahun 59 sampai 65.
Di masa Soekarno gitu.
Kekuatan tentara dihitung.
Sebagai kekuatan politik.
Misalnya untuk mengimbangi kekuatan politik yang lain.
Seperti komunis misalnya gitu.
Tapi dalam studi-studi di Amerika Latin.
Amerika Selatan misalnya.
Atau Eropa Timur.
Itu banyak sekali.
Perpaduan antar peran-peran itu.
Itu yang menempatkan tentara.
Itu di dalam politik secara negatif gitu.
Mengambil alih kekuasaan.
Di Thailand juga begitu.
Dia sebagai The Guardian.
Tetapi sesekali dia bisa menggulingkan sebuah pemerintahan gitu.
dalam konteks kekinian
Untuk menjaga ideologi.
Atau untuk menjaga.
Dalam konteks kekinian.
Di tengah 20 tahun.
Nah, dalam kasus Indonesia.
Tahun di masa Orde Baru itu.
Dalam studi terakhir.
Saya kira Pak Harold Crouch.
Menempatkan tentara dalam empat wilayah intervensi.
Yang pertama itu dalam wilayah politik.
Itu politik seluruh jabatan sipil.
Kepala kepala apa namanya?
Di dalam ekonomi.
Itu sampai kepala-kepala BUMN gitu ya.
Atau yang ketiga dalam.
Dalam urusan urusan kelembagaan internal itu.
Dan yang terakhir adalah dalam sosial kemasyarakatan.
Itu Orde Baru. Mengendalikan pers.
Di masa Orde Baru.
Nah, sekarang sebenarnya kita sedang meninggalkan itu.
Tetapi selama 20 tahun.
Itu peran-peran yang tadi saya sebut di awal.
Sebabnya yang pertama adalah fungsionalitas dari pemerintahan sipil.
Ketika tentara melihat.
Bahwa pemerintahan sipil tidak berfungsi secara baik.
Itu akan menimbulkan ketertarikan mereka untuk masuk ke dalam politik.
Ketertarikan tentara atau sipilnya yang kemudian menginginkan?
Ini yang kedua yang saya mau katakan. Oh ya, oke.
Yang kedua itu justru sipilnya yang menarik tentara ke dalam keterlibatan politik.
Kita ingat masa Gus Dur.
Ketika dialihkan ke pemerintahan.
Itu terlihat sekali.
Perpecahan elit sipil.
Di dalam kontestasi politik.
Itu menyebabkan perpecahan di dalam militer juga.
Sehingga ada tentara yang loyal pada istana.
Ada juga yang loyal pada parlemen gitu.
Nah, proses itu yang sebenarnya pernah kita lalui gitu.
Nah, sebenarnya ongkos yang saya persoalkan.
Adalah soal hak asasi manusia.
Karena di dalam keterlibatan-keterlibatan itu menimbulkan persoalan kekerasan.
Apa yang dikhawatirkan Bang Usman?
Kondisi saat ini, rencana.
Kalau saat ini.
Saya kira itu menarik.
Saya orang hukum.
Apalagi tadi dikatakan kami menginginkan.
Tidak ada klausul menginginkan di dalam undang-undang TNI.
Atau undang undang pertahanan.
Yang ada untuk penempatan jabatan sipil.
Itu adalah permintaan dari kementeriannya.
Permintaan dari badannya.
Tanya Pak Agus.
Persoalan hukumkah?
Atau persoalan substansi?
Ada tadi yang dikatakan Misalnya. Dua-duanya saya kira.
Kalau Robert kan berargumen lebih begini.
Dia mengatakan bahwa tentara kurang lebih.
Dilatih di
Didik di dalam konteks tujuan untuk perang.
Dia memegang senjata.
Nah, senjata nggak pernah kompatibel dalam demokrasi.
Senjata nggak pernah kompatibel di dalam kehidupan sipil.
Ia menolak gagasan untuk melibatkan tentara.
Di dalam kehidupan sipil.
Bukan berarti yang pertama.
Misalnya sistem kemiliteran itu salah.
Yang sistem sipil itu benar.
Tetapi siapa dilatih apa?
Untuk keadaan apa?
Militer memerlukan hierarki.
Memerlukan soliditas komando.
Memerlukan penggunaan senjata.
Untuk memonopoli kekerasan.
Sekaligus mencapai tujuan-tujuan.
Misalnya pelaksanaan kebijakan pertahanan.
Melindungi batas teritorial.
dan itu tidak cocok jika masuk ke lembaga lembaga sipil
Tidak cocok di dalam kehidupan sipil.
Anda ambil contoh kultur kultur semacam itu.
Di sekolah-sekolah pendidikan camat.
Atau di sekolah-sekolah pendidikan sipil.
Itu kan akhirnya memproduksi kekerasan.
Tetapi di dalam dunia militer itu diperlukan.
Itu dalam perang itu sangat diperlukan.
Nah, kultur seperti ini yang dipersoalkan oleh Robert saya kira.
Dengan fakta-fakta sekarang yang dikatakan Bu Kony tadi?
Yang sudah terjadi dan bisa berakulturasi sebelum ke Pak Agus.
Non sewu Pak Agus.
Misalnya seperti tadi katakan Bu Kony.
Ada di KKP, ada di macam-macam gitu.
Jadi gini, pertanyaannya gini. Untuk KSS atau PT PAL.
Sebenarnya ada salah paham di banyak orang.
Seolah olah ini boleh atau tidak menempati jabatan sipil.
sebenarnya yang sedang diusahakan oleh pemerintah adalah
Peningkatan jumlah penempatan jabatan sipil oleh militer.
Bukan tidak ada, sudah ada.
Di 10 kementerian.
Menko Polhukam sampai dengan.
seperti yang diatur dalam peraturan pertama
yang diatur dalam undang undang pasal empat puluh tujuh itu
Tapi ada tiga empat batas ini.
Batas yang pertama, dia harus pensiun.
Terus harus nonaktif gitu.
Atau yang di luar kementerian ini ya.
Yang kedua adalah batas atas permintaan tadi yang saya katakan.
Yang ketiga, dia tidak bisa menduduki jabatan politis.
Misalnya menteri gitu ya.
Ya ke sana arahnya sih.

Pasal 47 yang kalau dibaca secara.
Sebelum ke Pak Agus, nuwun sewu, Bu Kony, tanggapi dulu.
Ya, jadi maksud saya gini.
Kita nggak usah juga berlebihan.
Pokoknya begini kita melihatnya.
TNI punya masalah.
Satu opsi adalah kita sekarang bagaimana menempatkan perwira-perwira tersebut.
Kepada kementerian lembaga yang memerlukan sesuai permintaan.
Kalau memang harus diminta.
Memang kalau memang.
Permintaan itu yang nggak ada gitu.
Bisa tinggal diatur diminta.
Jadi coba itu satu hal dulu, Pak, ya.
Nah, tapi begini.
Diminta boleh?

Menurut saya selama diperlukan.
Sama seperti saya bilang sekarang ada di PT PAL, ada di PT DI, ada di Pindad.
Saya juga kalau memang kita sekarang akan lebih makin menyudutkan tentara semakin nggak.
Tahu mau ke mana.
Dengan tiba-tiba seolah-olah lambang dwifungsi itu buruk sekali sampai sekarang melekat.
Sampai Robert masih nyanyi zaman sekarang begitu.
Ya sudah, ada opsi yang kedua.
Yang menurut saya itulah tugas sipil yang tidak pernah disubmit kepada militernya.
Yaitu memprofesionalkan tentara.
Makanya judulnya ini menurut saya agak salah.
Apakah keberatan keluar dari barak?
Kita nggak keberatan mereka keluar dari barak.
Kembalikan mereka ke barak.
Kasih mereka alutsista yang betul.
kasih mereka alutsista yang betul
Ruang lingkup yang betul di mana bertugasnya.
Kasih mereka mainan yang betul.
ini excuse karena kekurangan anggaran tadi ya
Tidak boleh ada excuse, ada lagi kekurangan anggaran.
Karena jangan sampai kita menuntut profesional militer.
Tapi kita selalu juga punya alasan tidak bisa punya uang untuk memprofesionalkan mereka.
Lalu sekarang ada masalah yang cari jalan keluarnya nggak boleh.
Yang ketiga saya belum sebut.
Yang ketiga, kita kasih aja golden shake hand.
Saya rasa akan sangat dengan senang, betul nggak?
Pensiun dini maksudnya ya?
Bukan, kalau mau ngomong pensiun dini saya nggak berkenan.
Tapi Golden Shake Hands, sangat terima kasih.
anda telah sangat berjasa kepada negara ini
Sekarang negara tidak bisa provide Anda jabatan dan lain-lain.
Maka kami berikan sekian dan penghormatan.
Masyarakat di Bekasi nggak tahu artinya golden shake hand.
itu tadi opsi satu dua tiga
1, 2, 3, opsi empatnya kita akan cari.

Yang terakhir tadi saya sebenarnya sebutnya itu fungsionalitas dari pemerintah.
Di dalam mengatur internal sumber daya manusia.

Saya mau tanya opsi keempat.
Apakah Pak Agus punya opsi keempat?
Tapi saya akan kasih kesempatan Pak Agus untuk pikir-pikir dulu.
Kami akan segera.
Saya pikir-pikir untuk minta pulang.
Ngambek ya, Pak.
Oke, Pak Agus ini.
Utang saya ke Pak Agus untuk tanya.
Kalau melihat perdebatan tadi.
Mengenai dwi fungsi ada ketakutan.
Bukan ketakutan, kekhawatiran.
Terkait dengan kembalinya dwi fungsi.
Dengan segala dampak-dampak yang tadi sudah diungkapkan oleh Bang Usman.
Dengan tadi kondisi faktual yang dikatakan Bu Kony sudah terjadi.
Dan sebenarnya tentara kita ya memang kondisinya ini akibat dwifungsi.
Yang mungkin Anda dokteri atau bidani itu juga.
Sekarang terjadi penumpukan seperti itu.
Perspektif Anda gimana, Pak Agus?
Ini susahnya dengan sipil-sipil ini.
Jadi masih militer nih Pak Agus.
Orang sipil itu banyak berbicara.
Jarang saya berbeda pendapat.
Dengan Bu Kony.
Tapi kali ini mungkin agak beda.
Walaupun Bu Kony juga dalam anak kalimat berikutnya.
Juga sudah minggir ke samping.
Kembali ke Kitoh ya.
Pertama adalah bahwa pendudukan perwira TNI dalam dinas aktif dalam jabatan sipil.
Itu dulu dikenal dengan doktrin kekaryaan.
Doktrin atau fungsi kekaryaan adalah merupakan bagian dari dwi fungsi.
Jadi masuk akal juga kalau kekhawatiran.
Apabila ada pengalihan perwira aktif TNI menduduki jabatan sipil.
Dan lepas kendali.
Ini bisa dikhawatirkan untuk kembali kepada situasi di masa lalu.
Lepas kendali, Pak.
Ini gimana? Apa yang membuat itu bisa berpotensi lepas kendali?
Sadar atau tidak sadar kita permisif terhadap aturan perundang undangan yang ada.
Tadi sudah disebutkan.
Bahwa sebetulnya semua sudah diatur di dalam peraturan perundang undangan.
Baik itu Undang-Undang ASN maupun itu Undang-Undang TNI pasal 27 ya. 47. 47.
Sudah ada semua.
Jadi tinggal diikuti itu, dan undang-undang TNI sendiri juga sudah ada menentukan dalam lembaga-lembaga mana prajurit aktif TNI apa pun itu pangkatnya.
Saya tidak mengatakan bahwa itu perwira, tapi prajurit.
TNI.
Itu bisa diduduki oleh prajurit TNI dalam jabatan-jabatan sipil tersebut.
Esensinya adalah bahwa jabatan-jabatan di dalam lembaga sipil itu membutuhkan tenaga seseorang yang mempunyai kompetensi pertahanan yang diperlukan di dalam lembaga tersebut.
Jadi jangan dikaitkan lagi dengan bolehnya TNI menduduki jabatan sipil, tetapi dilihat dari job description.
Kompetensi yang diperlukan di dalam jabatan tersebut.
Dan sebetulnya juga hal-hal ataupun bukan remunerasi, renumerasi daftar dari yang boleh diduduki oleh perwira aktif TNI itu jangan hanya berhenti pada lembaga, tapi harus sampai pada jabatan.
Misalnya di Kemhan.
Jabatan mana sebetulnya yang harus diduduki oleh militer?
Jabatan mana yang harus diduduki oleh.
Jabatan mana yang bisa ada pilihan antara sipil dan militer?
Itu harus sampai pada tingkat jabatan, bukan hanya lembaga.
itu perlu diatur peraturan perundang undangan menurut anda
Saya itu perlu apa pun itu bentuknya level dari peraturan perundang-undangan tersebut, termasuk di Lemhanas juga gitu.
Sehingga kita ada ketegasan landasan legalitas.
Yang kedua adalah dengan keluarnya undang-undang tersebut, ada bentukan lembaga-lembaga baru yang memang membutuhkan tenaga dan kompetensi perwira TNI.
Seperti Bakamla, dengan argumentasi yang tepat, yaitu bahwa Bakamla itu sebetulnya adalah embrio dari pembentukan Coast Guard.
Dan karena pembentukan Coast Guard itu mahal sekali, maka kapal-kapal itu akan disumbangkan oleh lembaga-lembaga lain yang sekarang sudah punya kapal, di antaranya Angkatan Laut.
Dan karena ada kapal aktif Angkatan Laut, maka yang mengoperasikan kapal aktif Angkatan Laut itu harus perwira aktif Angkatan Laut.
Nah, ini belum tertuang di dalam undang-undang.
Jadi harus yang punya fungsi pertahanan atau ya seperti itu, Pak.
Kalau bagaimana dengan jabatan-jabatan sipil lain yang memang jauh sekali dari pertahanan, misalnya kita irjen kementerian misalnya atau dirjen A, dirjen B yang mungkin sekarang kita lihat ada beberapa perwira tinggi kepolisian bisa duduk di situ gitu.
Itu menurut Anda?
Misalnya Kementerian Perdagangan kah, Kementerian Hukum dan HAM kah, Kementerian Perindustrian kah?
Apakah memungkinkan hal hal yang
Secara jujur kita harus melihat job description itu dari jabatan di dalam jabatan tuan rumah yang menerima dari Kementerian Sipil itu.
Perlu enggak kompetensi pertahanan di situ?
Dan ini membuka memang topik baru, yaitu bagaimana keterlibatan polisi yang kita bicarakan tadi kan TNI.
Nah, polisi itu belum diatur.
Apakah itu akan sama dengan TNI?
Tapi masalahnya adalah bahwa kita harus menuju kepada peningkatan efisiensi administrasi negara.
Dan itu harus mengenal pembidangan spesialisasi dari personil-personil ada dalam fungsi-fungsi atau dalam bidang-bidang yang sifatnya fungsional.
Tidak semudah itu memindahkan orang yang sudah dilatih dengan mahal untuk berperang, kemudian dipindahkan kepada instansi sipil yang tidak membutuhkan kompetensi berperang tersebut.
Jadi masalah kebutuhannya gitu ya Pak Agus.
Atau kalau misalnya kita berangkat dari masalah yang hadir yang ada di TNI seperti kata Bu Kony tadi, kelebihan perwira.
Bukan cuma kelebihan gini, kita tuh sekarang akhirnya spending money for nothing.
itu loh menurut saya paling penting
karena sudah dilatih untuk berperang
Sudah dilatih berperang, kemudian kita tidak bisa membuat mereka tuh bisa latihan dan apa pun untuk.
tadi misalnya gini tadi saya bilang kan salah satu solusi adalah peningkatan satuan
sudah diajukan oleh panglima tni
ketika bicara peningkatan satuan kita kan bisa mengatakan bahwa kita harus memiliki kekuatan
kita harus memiliki kekuatan
kita harus memiliki kekuatan
sudah diajukan oleh panglima tni
Ketika bicara peningkatan satuan, kita kan bicara misalnya untuk level kolonel tiba-tiba jadi untuk level bintang 1.
Nah, tidak semata menaikkan bintang.
Ketika civilian sepakat bahwa TNI itu harus nggak setuju misalnya mereka ke kementerian lembaga ya.
Kemudian satuan-satuan ditingkatkan seperti polisi sekarang meningkatkan satuan.
Ada konsekuensi anggaran yang sangat besar.
Satu, infrastrukturnya mesti berubah, logistiknya berubah, mungkin juga latihan berubah, doktrin malah mungkin berubah.
Satu hal yang pasti, sebenarnya menurut saya ini nggak usah panjang-panjang kita berargumentasi.
Soal ini kan sebenarnya masalah ini terjadi karena negara tidak bisa, ya kan, membuat TNI-nya itu betul-betul menjadi TNI sungguhan.
Padahal presiden sudah memberikan jalan.
Satu, membuat visi poros maritim dunia, yang menurut saya itu otomatis menjadi visi dirgantara dunia.
Secara hukum pertahanan nih, kalau kita melihat, itu artinya TNI kita akan berubah. Yang tadinya sangat inward looking menjadi outward looking defense.
Nah, itu artinya apa? Itu satu orang udah otomatis dong akan Akan ada kerjaan lah paling nggak.
Kerjaan, mereka udah akan terlalu sibuk.
Dengan dunia mereka sendiri gitu. Itu kan harapan Anda.
Bukan harapan, bukan harapan. Enggak, ini konsekuensi. Saya mau cerita ini bahwa.
Kondisi seperti saat ini. Nah, itu kan akhirnya ketika ada coba dong di lembaga sipil.
Bukan, ini akhirnya karena tidak bisa kita menjadikan mereka seperti yang dibuat tentara yang harus seperti apa.
Tadi saya menjawab ucapan Pak Agus, saya setuju Pak tentang yang di menteri itu di Kementerian Pertahanan harus jelas. Ini sipil, ini militer, ini siapa.
Dan itu sedang ada buku yang dibikin oleh Panglima TNI dan kita semua dari universitas gabungan.
Yang mengarahkan sebenarnya TNI itu yang sesuai Global Maritime Fulcrum itu seperti apa.
Nah, dari situ akan kelihatan PR civilian itu banyak terhadap militer.
Jadi jangan semua seolah-olah kayaknya militer ini yang terus dipersalahkan.
itu yang saya mau tempatkan dulu yang paling benar
Mereka sudah ada masalah besar, ada pengangguran sekian banyak yang akan semakin menumpuk kalau tidak segera disalurkan.
Dan yang paling parah apa?
Ada salah satu solusi Pak Agus yang saya nggak sepakat.
Adalah begini, untuk menekan pertumbuhan pengangguran perwira ini.
Maka mereka akan diperpanjang masa dinas kenaikan.
Itu setiap 6 tahun.
Anda bisa bayangkan Anda sekarang jadi Adi Makayasa.
Sebaik-baiknya jadi tentara.
Lalu dibikin ntar 6 tahun lagi baru boleh masuk.
Lama-lama orang jadi malas jadi tentara.
Nah, ini akan lebih berdampak lebih parah gitu.
Bang Usman, kalau melihat ini kondisi, oke, itu tadi bayangan Bu Kony banyak solusi-solusi.
Tapi faktanya sekarang dengan kondisi saat ini akhirnya itu ada rencana mau dialihkan ke lembaga lembaga sipil gitu.
Tadi Pak Agus sempat menyinggung.
Berpunya potensi lepas kendali gitu. Bagus.
apa belum terlambat
Belum terlalu mengelaborasi soal.
Saya punya pikiran yang sama dengan Pak Agus.
mengenai lepas kendali tadi gimana

Lepas kendali tadi itu gimana? Ini kita tarik garis ya. Mengenai lepas.
Contoh yang kalau soal lepas kendali kan di lapangan aja misalnya ya.
Yang baru-baru ini kan soal penyitaan-penyitaan buku-buku gitu kan yang dianggap komunis dan seterusnya.
Padahal kan putusan Mahkamah Konstitusi kalaupun ada buku yang perlu disensor itu harus diajukan ke pengadilan.
Misalnya seperti itu.
Kembali ke pertanyaan di awal soal penempatan jabatan sipil itu.
Sebenarnya siapa sih yang berlebihan ini jumlahnya?
Dari matra apa sih gitu.
nah kalau kita lihat dari satu ratus lima puluh perwira tinggi
Atau memancing mancing aja nih?
Boleh saya bertanya kalau mau dijawab.
Jadi sebenarnya kurang lebih kan ada 150-an perwira tinggi, 300-an perwira menengah, yang rata-rata kolonel.
Dan dari seluruh perwira menengah yang berpangkat kolonel ini berasal dari matra Angkatan Darat.
Ya pastilah karena angkatan darat kita terbesar.
Justru itu pertanyaannya.
Mengapa Angkatan Darat menjadi yang terbesar?
Karena kita mewarisi sistem pertahanan berbasis darat selama puluhan tahun.
Bahkan sejak kemerdekaan.
Ketika Undang Undang Pertahanan Negara disahkan.
Undang Undang Pertahanan Negara menyatakan strategi pertahanan kita itu karena negara kita kepulauan atau berbasis kelautan.
Maka maritime strategy itu yang harusnya dikembangkan.
Dengan kata lain, matra yang harus diperbesar.
Ditingkatkan adalah matra laut atau matra udara.
Bukan berarti mata darat ditiadakan.
Sampai akhirnya ada kelebihan.
Berarti kan saya bukan mengandai-andai.
Betul itu yang disampaikan.
Soalnya adalah untuk merumuskan strategi pertahanan dalam jangka panjang.
Pemerintah tidak pernah membentuk Dewan Pertahanan Negara.
Yang dimandatkan oleh undang-undang pertahanan negara itu.
Apa yang membuat itu?
Tanya Pak SBY.
Kayak Pak Agus.
Tanya Pak Agus.
Kalau kita lagi di warung kopi.
Tannas sama Lemhanas.
Jadi kalau lembaga itu ada.
Bu Kony bagus bagus saja.
Sebagai misalnya dosen gitu ya, berkumpul untuk memberikan masukan.
Tapi kan itu dari masyarakat sipil.
Dari kalangan kampus.
Tapi sebagai bagian dari pemerintah yang memutuskan kebijakan di sektor pertahanan.
Dewan itu yang paling berperan.
Dewan itu bisa saja memanggil sejumlah akademisi.
Atau melibatkan akademisi di dalam.
Dewan yang berperan.
Tapi kalau di forum ini saya yang berperan untuk membreak.
Karena waktu yang terbatas kita akan break dulu.
Kami akan segera kembali.
Kekhawatirannya bukan hanya karena tadi seperti disinggung oleh Bang Robert.
Ada potensi militer atau TNI mengendalikan lembaga lembaga sipil.
Tapi ada hal yang lebih luas lagi.
Jadi itu sebenarnya kesalahpahaman banyak orang.
Seolah olah ini upaya untuk mempersoalkan wacana kebijakan pemerintah yang sekarang ini.
Hanya karena trauma dari pengalaman masa lalu.
Ada benarnya pengalaman itu.
Tadi Pak Agus dengan istilah yang tepat, khawatir lepas kendali seperti di masa lalu.
Tapi yang sebenarnya jauh lebih utama adalah ideal kita tentang TNI ke depan mau seperti apa.
Strategi pertahanan kita ke depan mau seperti apa?
Nah, undang-undang sudah menegaskan.
Yang pertama Undang-Undang Dasar.
Tentang strategi tentara sebagai alat pertahanan negara.
Undang-undang TNI, Undang-undang Pertahanan Negara juga menjelaskan TNI sebagai alat pertahanan negara.
Alat negara yang melaksanakan kebijakan-kebijakan pertahanan negara.
Untuk pengerahan TNI tidak bisa TNI sendiri bergerak.
Harus ada keputusan politik negara.
Siapa itu negara?
Pemerintah bersama dengan parlemen.
Di situ kualitas kontrol demokrasinya.
Nah, sering kali itu tidak berjalan ideal.
Karena kualitas pemerintahan sipilnya atau kualitas kontrol demokrasinya itu lemah.
Misalnya di parlemen, para anggota dewannya tidak memiliki keahlian di sektor pertahanan.
Atau di birokrasi Kementerian Pertahanan.
Dipandang tidak punya visi yang cukup untuk melihat pertahanan ke depan.
Geolingkungan strategis di Asia atau di dunia ke depan.
Bagaimana mau melihat potensi ancaman pertahanan di Darwin dan seterusnya.
Ada kebutuhan Pak Agus ya.
Ada kebutuhan sebenarnya karena memang sipilnya, kekuatan sipilnya belum terlalu siap.
Untuk menerima atau untuk menghadapi situasi-situasi yang memang harusnya dihadapi sipil.
Sehingga dibutuhkan peran militer kembali di situ, Pak.
Ya, di masa lalu. Siapa yang goda-goda ini, siapa sih sebenarnya yang goda ini?
Sipilnya atau militer yang kepengen atau gimana?
Dari kedua belah pihak sih.
Dari sipilnya juga karena di masa lalu.
Mereka itu belajar bahwa kondisi akan sangat nyaman.
Kalau mendapatkan dukungan politik dari militer.
Nah, ini menimbulkan ketidakpercayaan.
Kemudian juga karena ada semacam undangan dari sipil.
Ini membuat TNI juga merasa, tuh kita kan masih diperlukan.
Padahal kalau ini tertunda-tunda, kapan kita akan membangun sebuah sistem administrasi kenegaraan yang efisien?
Untuk meningkatkan daya saing bangsa.
Tidak bisa bahwa ketidakpuasan itu hanya diatasi.

Dengan menambal dengan tentara-tentara.
Dan Anda lihat semua ad hoc sekarang nih Pak, kebanyakan.
Karena di masa lalu itu juga ad hoc sebetulnya.
Walaupun ad hocnya itu ad hoc sejarah sebetulnya.
Tapi kalau kita kembali bahwa pertama adalah bahwa Undang-Undang Dasar 1945.
Itu tidak pernah mengamanatkan dwi fungsi.
Jadi kalau ada ini reformasi TNI itu bukan perubahan.
Itu adalah pemurnian kembali peran dan kewenangan TNI berdasarkan Undang-Undang Dasar 45.
Yang mengamanatkan peran dan kewenangan pertahanan nasional.
Yang kedua, semua ini berasal dari sebuah persoalan teknis.
Yaitu kelebihan perwira di tingkat TNI, khususnya Angkatan Darat yang tidak mempunyai jabatan.
Dan kalau ini sudah mengalami penumpukan sampai jumlah yang cukup besar.
Patut diduga ini sudah berjalan untuk selang waktu beberapa lama.
Berarti patut diduga juga bahwa ada kelemahan-kelemahan implementasi kaidah manajemen personalia.
Ini sistemik Pak, berarti lama dari waktu ke waktu, dari panglima satu ke panglima yang lain.
Mestinya demikian, karena jumlahnya besar.
Jadi kalau kita mencari jalan keluar, kita sisir satu persatu.
Di antaranya tadi disampaikan oleh Bu Kony adalah golden shake hand.
Itu yang paling sehat.
Kriterianya adalah pertama, dia harus memecahkan masalah.
Bottlenecking dari perwira yang ada itu.
Yang kedua, ideal adalah dan memang harus sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang sudah ada itu.
Nah, kalau yang belum ada berarti perlu ada revisi peraturan perundang undangan.
Untuk menambah posisi TNI dalam lembaga lembaga yang ketika undang undang itu dikeluarkan belum ada lembaga itu.
Seperti
Yang lainnya adalah tadi sudah golden shake hand.
Yang lainnya adalah menjaga tetap profesionalitas TNI.
Dan organisasi militer itu karakteristik dasarnya itu adalah berbentuk piramida.
Pangkat di atasnya harus lebih sedikit dari pangkat di bawahnya.
Itu yang harus dijaga di dalam perencanaan personil.
Mulai dari rekrutmen pertama sampai dengan sistem.
Pembinaan karier.
Reformnya belum sama sekali selesai ya Pak Agus.
Tapi kalau melihat ketakutan masyarakat sipil sendiri dengan ketakutan tadi.
Tapi kalau kita melihat ketakutan ketakutan seperti tadi akan kembali mengendalikan.
Akan kembali lepas kendali seperti tadi.
Berpotensi nggak Pak Agus jika memang ini kemudian disalurkan ke jalur jalur sipil gitu misalnya?
Ya, ada beberapa pernyataan pernyataan oleh pejabat TNI sendiri.
Yang masih bersifat mixed signals.
Ada yang mengatakan, enggak kok, kita tidak akan mengembangkan jabatan itu.
Kita tetap akan berpatokan kepada ketentuan yang ada dalam peraturan perundang-undangan.
Kalau semua sudah disekrup di situ.
Itu saya rasa merupakan salah satu kendali.
Bahwa ini tidak akan lepas kendali untuk kembali ke dwi fungsi.
Tapi harus ada kontrol yang ketat.
Bahwa memang hal itu mempertimbangkan dengan sangat cermat.
Sebetulnya jabatan apa sih yang diperlukan?
Yang membutuhkan kompetensi pertahanan.
Dan sudah ada di dalam peraturan perundang-undangan.
Kalau belum ada terpaksa sekali.
Ya tadi itu.
Jangan sampai mengalami inflasi.
Misalnya katakanlah ini penjara ini suka ada kebobolan.
Oh, berarti perlu TNI di situ.
Padahal kepala lapas itu sudah bisa dijabat oleh perempuan.
Jadi jangan sampai hanya berdasarkan pertimbangan kira-kira seperti itu.
jadi sedikit lah
Akan menimbulkan inflasi.
Jadi sipilnya juga suka goda-goda ya Bu Kony.
Tapi saya akan minta pendapatnya Bu Kony.
Saya akan kasih kesempatan 2 menit lah untuk pikir-pikir.
Kenapa? Oh, cuma 2 menit.
Tetap bersama kami.
Sebelum saya dimarahi Bu Kony karena nggak bertanya kepada beliau.
Saya mau mendengarkan.
Kita mau ajak Anda untuk mendengarkan pernyataan.
Dari Jenderal Purnawirawan Luhut Panjaitan, Menko Maritim.
Yang secara tegas sebenarnya mendukung adanya ya penempatan TNI aktif di lembaga lembaga sipil.
Kita dengarkan pernyataannya.
Di Polhukam saya kan pernah Menko Polhukam.
Ada juga jabatan tempatin tentara, ada tempatin sipil.
Di Menko Maritim kan juga ada keamanan di sana.
Jadi kalau keamanan maritim.
Saya ditangani orang yang tidak ngerti.
Ya bakal taruh aja angkatan laut di situ.
Udah semua udah kita.
Dan kajiannya sudah kita lakukan.
Dan tidak ada membuat seperti isu di luar dwi fungsi.
Ngarang aja itu.
Sekarang masa kamu percaya laut itu yang orang punya pengalaman.
Punya karir di situ lebih bagus daripada orang yang tiba-tiba naik.
Saya mau minta Bu Kony komentarin itu dulu.
Kita aneh sekali buat saya.
Tentara yang sudah terdidik, terlatih, terbina, terapapun.
kita menanggapi dengan kebenaran
Sementara civilian dari partai politik yang nggak jelas.
Tiba-tiba jadi komisaris apa, jabatan apa, kita nggak ada yang komplain.
Kalau dari tentara yang sudah terbukti tadi dengan segala macam karirnya.
Harus di fit proper test, mereka enggak.
Itu kalau komplain saya ya terhadap.
Terhadap kenapa sih kita mendikotomikan sekali antara.
Ketakutannya nggak wajar menurut anda?
Sama sekali nggak wajar.
Yang kedua saya mau jawab yang Pak Usman Hamid sampaikan tadi.
Kenapa darat kita yang jadi besar?
Karena begitu kita sepakat membangun negara ini menjadi tentara.
Dengan bervisi poros maritim dan dirgantara.
Maka automatically yang akan menjadi besar adalah angkatan laut dan angkatan udara.
Karena bedanya apa?
Kalau angkatan darat itu manusia yang dipersenjatai.
Kalau dua angkatan ini adalah alutsista yang diawaki.
Jadi nggak mungkin kita perbesar mereka sampai sebesar-besarnya nggak punya alutsista. Mereka.
Mereka mau berenang dan terbang pakai sayap burung kan nggak mungkin.
Karena politik anggaran juga dong.
Alutsistanya harus besar sehingga mereka bisa diperbesar.
Selama alutsistanya nggak bisa kita perbesar, mereka nggak bisa diperbesar.
Bagaimana memperbesar mereka gitu loh.
Itu yang logik yang harus sangat dipahami.
Karena ini terus sekali terus diucapkan.
Selama kita belum bisa ke sana, maka Angkatan Darat selama-lamanya akan menjadi lebih besar.
Nah, jadi ini sekarang kita mesti sepakat.
Dan saya sepakat dengan Pak Usman Hamid.
Kita itu sekarang bernegara itu nggak normal sistem pertahanan kita.
Karena harusnya turun dari National Security Council, ya kan?
Memberitahu kepada presiden tentang apa?
Kemudian baru kemudian Kementerian Pertahanan.
Bertahan kemudian ke Mabes.
Mabes kepada angkat apa?
Menteri Pertahanan ini pun harus Menteri Pertahanan yang memiliki visi pertahanan yang baik ke depan.
Harus punya keterampilan pengetahuan yang memadai.
Kemudian harus punya jangka panjang.
Menurut saya kalau Pak Agus yang Menhan mungkin cocok gitu.
Kalau presidennya Pak Usman Hamid kayaknya.
Kita bicara dengan kondisi.
Oke, ini masuk segmen terakhir.
Kan apa namanya, makanannya udah banyak yang sisa.
Bagus sekali bahasanya Pak Agus tadi.
Inflasi tentara, terutama di Angkatan Darat.
Apa yang harus dilakukan negara?
negara dan negara
Negara dengan segala kebutuhan.
Mungkin sebenarnya kalau kita tanya sipil banyak yang butuh tentara juga sebenarnya.
Menurut saya tetap pada kebijakan pertahanannya dulu.
Baru disusun strukturnya gitu.
Yang kedua, struktur yang menjalankan visi pertahanan itu.
Juga harus orang orang yang punya kompetensi, punya visi, punya leadership di bidang itu.
Setidak-tidaknya dua posisi.
Menko Polhukam, dan Menteri Pertahanan.
Selain tentu Dewan Pertahanan itu harus dibentuk.
Atau kalau bisa ya Dewan Keamanan Nasional.
Tetapi kan sekarang undang-undangnya hanya menyebut Dewan Pertahanan Negara gitu ya.
Nah, itu yang harus dibentuk.
Ada unsur pemerintah, ada unsur non pemerintah.
Itu yang akan merumuskan kebijakan-kebijakan strategis di bidang pertahanan.
Lebih ke depan, bukan ke belakang.
Lebih keluar, bukan ke dalam.
Nah, kita punya presiden, ya misalnya beberapa waktu terakhir.
Masih menarik-narik tentara ke urusan ke belakang soal PKI.
Dan urusan ke dalam soal komunisme, buku.
Padahal harusnya kita sudah berpikir ke depan.
harusnya kita sudah berpikir ke depan
Kawasan.
Ini yang saya kira kita butuhkan.
Pak Agus untuk menutup diskusi kita.
Dengan kondisi sekarang, bagaimana harusnya masyarakat sipil?
Aktivis-aktivis pro demokrasi, tentara, pemerintah.
Dalam menyikapi situasi yang pelik ini sebenarnya.
What should we do? Terakhir.
Pertama adalah komentar dalam ruangan ini.
Saya heran orang sipil itu lebih banyak merasa tahu tentang pertahanan daripada saya.
Itu saya heran itu.
Karena selama ini orang tentara merasa lebih tahu gitu ya.
Sekolah saya itu, Jenderal. Nah, ini.
Kalau tadi dikatakan bahwa banyak juga sipil yang membutuhkan tentara.
Saya kok belum yakin tentang hal itu.
Ingat juga bahwa jabatan jabatan itu berada di dalam hierarki sistem promosi jabatan sipil juga.
PNS PNS itu juga ingin untuk mempunyai mobilitas vertikal di dalam karier mereka.
Nah, ini bagaimana kalau itu kemudian.
ada yang membutuhkan tentara
Invasi tentara untuk memasuki menduduki jabatan-jabatan itu.
Ini juga perlu dipertimbangkan.
Tapi intinya adalah bahwa.
Mari kita lihat itu dari kepentingan nasional.
Memang masalahnya adalah bagaimana kita mengadakan debottlenecking dari apa itu.
Bukan perwira tadi itu.
Ideal adalah sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Dan nantinya kalau itu sudah bisa diatasi.
Mungkin tidak bisa sekaligus, bertahap dan memerlukan waktu.
Dan menjaga tetap efisiensi dari sistem nasional.
Untuk bisa mampu bersaing dengan sistem nasional negara negara lain.
Kita tidak bisa terlalu berkutat kepada ad hoc ad hoc.
Dan semua diatasi dengan tentara.
Apalagi kalau persoalan ini sebetulnya berasal dari persoalan tentara.
Mudah-mudahan seperti itu, Pak Agus.
Terima kasih karena kalau tadi profesionalismenya harus terjaga.
Termasuk moderator harus profesional karena waktunya sudah habis.
Ada baiknya wacana ini dilanjutkan setelah pemilu.
Supaya tidak politis.
Supaya nggak ada level kecurigaannya jadi.
Dan supaya TNI jadi profesional karena visinya jelas ya kan, jangka panjang.
Mudah-mudahan kita semangat kita sama untuk memperbaiki TNI. Dan tidak ditarik-tarik ke dalam politik.
Dan juga memperbaiki demokrasi kita.
Terima kasih Bang Usman, terima kasih Pak Agus, terima kasih.
Perbincangannya.
Informasi dan perbincangan tadi sekaligus menutup perjumpaan kita malam hari ini.
Ulasan mendalam tentang politik hukum dan keamanan dapat Anda simak.
Terus di CNN Indonesia Prime News.
Program Layar Pemilu Terpercaya bersama rekan saya Fani Maniar.
Akan hadir mengulas panas dingin politik elektoral dalam sepekan.
Apalagi minggu depan udah ada debat ketiga nih.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.